Nah, ini bagi Anda penyuka sport tourism, balap sepeda level internasional.
Bersiaplah untuk mengosongkan jadwal Anda pada bulan November nanti.
Karena akan ada Tour de Central Celebes 2017.
Yang siap digelar di Provinsi Sulawesi Tengah. Joy.
Ya, ini event balap sepeda itu diikuti oleh 150 peserta dari 12 negara.
Nah, berikut sekilas informasi mengenai Tour de Central Celebes 2017 untuk Anda. Event balap sepeda ini.
Akan diselenggarakan pada 6 hingga 8 November 2017. Diikuti oleh 150 peserta dari 12 negara dan akan
Menjadi tiga etape. Pada etape pertama, para pembalap akan melintasi Kabupaten Tojo Una-Una yang dikenal dengan kampung nelayan dan potensi kemaritiman. Di etape kedua, pembalap akan menempuh perjalanan melewati Kabupaten Poso.
Yang terkenal dengan taman anggreknya.
Dan Kabupaten Parigi Motong yang terkenal dengan keindahan bawah lautnya.
Dan rute menuju Kabupaten Sigi dan Kota Palu menjadi etape terakhir.
Penikmat paragliding tentu tidak asing dengan pegunungan Matantimali di Sigi.
Menteri Pariwisata Arief Yahya berharap.
TDCC 2017 mampu berperan sebagai pintu masuk wisatawan mancanegara.
Dan dapat meningkatkan kunjungan wisatawan di Sulawesi Tengah.
Kunjungan wisatawan mancanegara ke Provinsi Sulawesi Tengah pada 2016.
Mencapai 57.461 wisatawan.
Sementara untuk wisatawan domestik mencapai sekitar 3 juta wisatawan.
Tahun ini diproyeksi akan meningkat menjadi 75.000 wisatawan mancanegara.
Dan sekitar 3.750.000 wisatawan domestik.
Gubernur Sulawesi Tengah pun menaruh harapan besar terhadap penyelenggaraan TDCC 2000.
Tour de Central Celebes 2017 di bawah pengawasan United Cycling Internationale.
Menjadi ajang 10 tim pembalap sepeda internasional.
Yang berasal dari Kanada, Singapura, Malaysia, Korea, Belanda, Kuwait, Sri Lanka, Vietnam, Filipina, Thailand,
Brunei, Perancis, serta 5 tim pembalap sepeda nasional.
Lia Amalia, CNN Indonesia.
Dan sudah hadir bersama kita di Studio 3 CNN Indonesia,
Gubernur Sulawesi Tengah Bapak Longki Djanggola.
Selamat pagi Pak Longki, selamat datang juga di CNN Indonesia.
Kita mau cerita-cerita dulu nih Pak, kan tanggal 6 sampai 8 November.
Ini awal ceritanya gimana sih Pak bisa sampai kepikiran membuat acara ini?
Ya, jadi selaku gubernur saya itu ingin daerah saya khususnya Provinsi Sulawesi Tengah itu dikenal.
Dikenal, diingat orang, tahu orang, ada.
Sentral Sulawesi ada, Sulawesi Tengah itu ada gitu lah.
Jadi gimana mempromosikannya, bagaimana memperkenalkannya.
Jadi berbagai event ya coba kita lakukan.
Salah satunya melalui.
Jadi selain memperkenalkan provinsi, provinsialnya Sulawesi Tengah.
Saya juga ingin memperkenalkan obyek obyek pariwisata yang ada di Sulawesi Tengah.
Yang juga tidak kalah menarik ya dengan daerah-daerah lain.
Cukup banyak objek-objek wisata yang ada di Sulawesi Tengah.
Pak, ini kan Tour de Central Celebes ini kan bisa dikatakan adalah balap sepeda gitu, Pak.
Yang melintasi, katanya melintasi 4 kabupaten dan 1 kota.
Ini apa saja sih Pak?
Mungkin teman-teman pemirsa di sini juga belum pada tahu, Pak.
Jadi kabupatennya itu mulai dari start awal, nah di etape pertama Kabupaten Tojo Una-Una.
Kenapa di Tojo Una-Una?
Jadi kami ingin memperkenalkan bahwa destinasi wisata Tugian.
Kepulauan Togian itu ada di Tojo Una-Una.
Kita berharap para pembalap ini sebenarnya H-1 sebelum jalan.
Dia menikmati dulu snorkeling.
Kepulauan Togean itu.
Jadi biar lihat merasakan sekalian.
Ya, di pulau-pulau itu.
Ya seperti itu.
Situ start dari Togian, Tojo Una-Una ke Poso.
Ke Poso, masuk ke Danau Poso, Tentena.
Di sana menikmati danau yang begitu indah. Ya.
Di sana ada air terjun yang berlapis-lapis.
Ada Kabupaten Poso itu dikenal juga dengan patung megalit.
Yang paling terkenal di dunia.
Ya, Patung.
Seperti itu, megalit.
Jadi memang sambil bersepeda ini.
Sambil melihat pemandangan.
sekaligus ya pak ya
Itulah saya katakan tadi ya.
Mungkin bisa jadi ke depan menjadi destinasi wisata.
Yang itu akan kita coba promosikan sekaligus.
Kalau aku boleh tanya juga, Pak,
Ini kan salah satu olahraga sepeda.
Banyak juga orang yang sekarang bikin acara lari.
Kenapa Bapak pilihnya sepeda, Pak?
Bapak juga termasuk ini nih, main sepeda.
Hobi sepeda sih ya.
Tapi paling tidak yang saya tahu.
Di Indonesia ada beberapa event tour.
Yang paling mudah dikenal dan paling cepat dikenal.
Oleh mancanegara dari sepeda.
Ya, saya lihat dari tour di Singkarang.
singkarak ya pak ya
Dan berbagai tour.
Ada 5 atau 6 tour yang sudah ada.
Saya lihat dari sepeda itu cukup cepat.
Memang sih yang sekarang lagi ngetren.
Cuma lari ini kalau yang saya alami.
Beberapa kabupaten kami membuat lari-lari internasional juga.
Yang ngikut juga sedikit dari luar negeri.
Ya, dari itu cuman memang negara-negara yang pelari itu.
Misalnya yang dari Afrika ya.
Itu mereka itu yang pasti-pasti ikut.
Tapi kalau sepeda ini dari berbagai mancanegara.
Dari belahan dunia.
Jadi supaya menarik lebih banyak. Ada Eropa,
Afrika, dari Berbagai benua gitu. gitu ya.
Jadi memang lebih banyak yang menarik di sepeda.
Lari ini hanya untuk beberapa negara tertentu yang memang.
Memang apa itu?
Daerahnya secara geografis memang untuk negara lari gitu loh.
Negara-negara itu yang senang dilari.
Pak Longki, ini kan juga bisa dibilang event internasional pertama nih.
Di Sulawesi Tengah.
Antusiasme dari mungkin peserta dari pihak negara lain.
Ataupun dari masyarakat Sulawesi Tengah sendiri bagaimana, Pak?
Apa ini kan persiapannya mungkin sudah lama gitu ya Pak? Apakah
Memang sih persiapannya udah setahunan ya.
Dan itu ya kami sudah rancang dan kami betul-betul rancang.
Betul-betul dan siap ya.
Dan insya Allah ini akan diikuti oleh dari 30.
Negara. 30 negara, Pak. 30.
Negara yang sudah terdaftar di UCI.
Yang sudah mendaftar melalui UCI.
Jadi kami panitianya EO-nya itu melalui UCI.
Jadi mereka yang.
Karena ini kan barengan dengan habis tour dari Malaysia kalau tidak salah.
Setelah itu masuk ke Indonesia di kami.
Itu semua melalui dari UCI itu ya.
Oke, kalau mungkin boleh Bapak bocorkan sedikit 30 negara itu apa siapa saja?
Malaysia, Filipina, Australia.
Itu Australia, terus dari Eropa, ya, dari Inggris, Belanda.
Banyak, ada 30 negara.
Ya, karena ada semua.
Dari Amerika juga ada.
Belahan Amerika ada.
Belahan Asia ada.
Dari Oceania ada.
Banyak sekali nih Pak ya.
Dengan banyaknya orang-orang ini datang ke Sulawesi Tengah begitu Pak.
Pasti kan ada persiapan-persiapan yang sudah dilakukan sejak sekarang.
Untuk infrastrukturnya sendiri itu bagaimana?
Alhamdulillah ya itu yang sekarang besok mau dicek terakhir.
Cek terakhir tentang mulai dari startnya, bagaimana kondisi jalan dan sebagainya.
Yang pasti bahwa sebelumnya kami sudah memperbaiki semua infrastruktur infrastruktur.
Apakah ada yang dibangun khusus untuk acara ini?
Seperti mungkin penginapan tidak hanya bagi peserta gitu Pak.
Ya, memang ada, khususnya di daerah Poso yang memang yang akan menjadi finishnya etape pertama.
Itu tadinya kan tempat finish rencananya cuma di jalan raya.
Tapi ini diarahkan masuk ke pusat rekreasi di Danau Tentena.
Nah, Danau Posonya.
Nah, itu seperti itu.
Itu memang dibuat.
Memang kita harus buat memang.
Ya, alhamdulillah lah.
Kalau seperti hotel memang sudah lumayan lah.
Sudah bisa menampung.
Nampung kalau untuk 500-an peserta itu bisa.
Pak, tadi kan ada 4 kabupaten nih Pak.
Bapak sudah menyebutkan dua tadi.
Dua lagi lewat mana nih, Pak?
Kemudian dari Poso nanti etape kedua Poso ke Parigi Motong.
Itu jaraknya rata-rata semua rata-rata 150-an kilo.
Nanti finish terakhirnya di mana tuh?
Finish terakhirnya di kota Palu.
Nanti dari etape kedua dari Parigi.
Taipei ketiga ini juga seratusan, 150-an kilo.
Nah, di sana nanti finishnya di Palu.
Nanti lihatlah bagaimana indahnya Kota Palu.
Ya, nanti disambut oleh ada pekan budaya Kota Palu dan sebagainya dan sebagainya.
Oke, Pak Longki, untuk mengadakan acara ini kan pasti nggak sendirian dibuat.
Pihak-pihak mana aja sih Pak yang juga ikut?
Oh, yang pertama tentu pemerintah provinsi, kami dari dengan dewan dan seluruh OPD OPD atau pemerintah daerah.
Termasuk BUMN, BUMD, perbankan, dan termasuk pengusaha-pengusaha pun ikut membantu sebagai sponsor.
Selain itu pemerintah kabupaten, para bupati ya memang menjadi awal startnya yang 4 kabupaten satu kota tadi.
Semua pada komitmen bersama untuk mensukseskan ini.
Dan termasuk masyarakatnya.
Dan pitchingnya itu langsung disambut dengan baik begitu?
Betul, pasti ya.
Oke Pak, ini dengan adanya event internasional di Sulawesi Tengah ini pasti ada satu goal atau tujuan yang pengen Bapak capai gitu.
Kita akan mendengar nanti jawaban Pak Longki.
Apa sih tujuan atau goalnya sesaat lagi?
Tetaplah di After 10.
Ya, kembali bersama After 10 dan ini juga kita masih bersama Bapak Gubernur Sulawesi Tengah, Bapak Longki Djanggola. Nah,
Tadi saya sudah nanya nih Pak.
Dengan adanya Tour de Celebes 2017 ini pasti.
Bapak sebagai Gubernur Sulawesi Tengah punya satu tujuan atau goalnya nih Pak.
Kira-kira apa sih yang pengen Bapak capai gitu? Ya. Jadi
Ya, tadi sebagian saya sudah ceritakan.
Pertama, kami ingin memperkenalkan ya, Sulawesi Tengah secara keseluruhan.
Yang kedua tentu dari sisi pariwisata.
Ya, kami juga tentu sebagai daerah yang baru untuk meningkatkan potensi pariwisata.
Ya, kami juga ingin kunjungan wisata itu lebih baik, lebih meningkat dari tahun-tahun sebelumnya ya.
Memang sekarang sudah ada, tapi ya kelihatannya tidak secepat dari daerah-daerah lain seperti di Jawa maupun Bali.
Kenapa tuh, Pak?
Ya mungkin ya karena belum dikenal.
Ya, karena daerah kami belum dikenal, padahal potensinya luar biasa.
Kepulauan Togian kan sudah dikenal luas oleh dunia.
Tapi karena mungkin kurangnya kampanye, kurangnya sosialisasi, kurangnya promosi.
Sehingga masyarakat.
Kurang tertarik ya, atau turisme kurang tertarik ke daerah itu.
Sehingga sekarang kami lagi betul-betul lagi giat.
Selain itu juga kami ingin bahwa daerah kami dari sisi strategi geografi dan sebagainya.
Kami ingin, khususnya saya gubernur, ingin menyatakan bahwa Sulawesi Tengah itu aman.
Aman untuk berwisata, aman untuk berinvestasi, aman untuk berusaha.
Daripada ada yang stigma-stigma yang melekat pada kami.
Seolah-olah Sulawesi Tengah itu kacau.
Sulawesi Tengah itu biangnya teroris dan sebagainya.
sama kami tidak seperti itu
Lagi ini juga melewati Kabupaten Poso gitu ya Pak.
Memang sengaja kami pilih itu untuk melewati itu.
Ingin meyakinkan kepada masyarakat luar.
Daerah kami tidak seperti itu.
Kalau tahu ada gerakan gerakan sipil bersenjata.
Ya itu biasa lah di daerah di mana pun ada itu.
Gerakan-gerakan seperti itu.
Jakarta juga ada.
Di mana-mana juga ada.
Seolah-olah sudah seperti apa itu Sulawesi Tengah.
Kesannya seperti itu.
Saya bisa buktikan pertumbuhan ekonomi kami cukup bagus.

Apanya yang terhalang di
Banyak sekali potensi yang belum tergali. Belum.
Banyak sekali, Mbak, yang belum bisa dimanfaatkan.
Karena sekarang kan mumpung ini sudah begitu bagus pertumbuhannya ya.
Kami coba gali dari sisi pariwisata.
Agar pertumbuhan ini tetap.
Artinya ada tetap berkelanjutan.
Bicara soal wisata, Pak,
Ini saya ada sedikit data.
Untuk tahun 2016 sendiri.
Itu wisata mancanegaranya sebanyak 57 ribu orang.
Dan untuk wisata nasionalnya mencapai 3 juta orang. Iya.
Itu ada strategi khusus nggak, Pak?
Untuk menarik wisata mancanegara.
Supaya sedikit berimbang begitu dengan yang Ya, itulah salah.

Saya katakan tadi.
Melalui mungkin Tour de Central Celebes ini.
Ya, apalagi ini yang sekarang sudah terdaftar dari 30 negara.
Yang mereka yang datang.
Paling tidak mereka lah yang akan mempromosikan daerah kami.
Wah, itu di Sulawesi Tengah juga tidak kalah loh, tidak.
Tidak kalah dengan Bali.
Tidak kalah dengan Jawa.
Tidak kalah dengan daerah lain yang ada di Indonesia.
Enak untuk dikunjungi.
Aman, nyaman, dan buat turis juga aman gitu loh.
Nah, ini yang kita lagi berusaha.
Bagaimana bisa lebih meningkat lagi.
bagaimana bisa lebih meningkat lagi dari tadinya cuma lima puluh tujuh ribu
Ya bisa meningkatlah pelan-pelan 100.

Paling tidak itu.
Jadi mungkin ada sinergi yang sudah dibentuk dengan Kementerian Pariwisata.
Dan alhamdulillah Menteri Pariwisata sangat mendukung.
Dan kami dari daerah tentu sangat komit untuk membantu semua infrastruktur pariwisata.
Pariwisata yang ada di daerah-daerah.
Saya kira di sana kan kuncinya.
Untuk destinasi wisata.
Ya, kami mempersiapkan infrastrukturnya.
Kemudian beliau-beliau dari pariwisata ikut mempromosikannya.
Sehingga betul-betul ada sinergi antara pusat, daerah, dan kabupaten.
Dan masyarakat kami juga termasuk ramah dengan tourism ya.
Termasuk ramah dan sangat terkenal keramahannya.
Jadi tidak ada yang perlu dikhawatirkan atau ditakutkan untuk datang ke Sulawesi Tengah.
Pak, ini juga Bapak sudah bilang tadi.
Masyarakat di Sulawesi Tengah juga ramah.
Juga banyak potensi-potensi tempat wisata seperti Togean itu.
Nah, selain itu Pak, selain tempat wisata, lokasi yang biasanya sekarang lagi ngetren nih Pak.
Anak-anak muda juga mencari destinasi baru.
Apakah Sulawesi Tengah punya misalnya ciri khas makanan gitu, Pak?
Oh ya, kalau makanan mudah ada, Mbak.
Itu udah dikenal banget.
Kaledo itu makanan kuliner yang khas di sana.
Dan saya kira bukan hanya pejabat, masyarakat, termasuk turis juga sangat tenang.
Kemarin waktu kami gerhana matahari total, itu turis yang tertinggi di Sulawesi Tengah.
Hampir 5 ribuan.
Dan alhamdulillah mendapatkan penilaian yang terbaik pada saat gerhana matahari total.
Dan kuliner yang paling Disenangi yaitu kaledo. Khusus ya, Pak, ya?
Termasuk bule-bule senang dengan kaledo.
Oh, jadi nanti 30 negara mungkin dari luar negeri semua akan menikmati itu ya Pak ya. Ya, pasti kami suguhkan itu.
Dibingkisin pulang ke Edo juga, Pak.
Pak, ini kan sekarang ini Tour de Celebes ini, Pak.
Sepeda gitu, Tour de Central Celebes ini.
Ini nanti akan datang akan bikin apa lagi nih, Pak?
Sulawesi Tengah. Nah, nanti kita lihat ke depannya.
Kita lihat apa yang menjadi tren yang lagi.
Nanti menjadi sirkuit biar Andra bisa balapan.
Iya, pasti Mbak Andra ikut dong ya.
Kita sama-sama naik sepeda. Ya.
Nanti yang pastinya Bapak nanti akan ikut ya Pak ya?
Iya pasti, itu pasti.
Ya paling tidak start dari pertama lah kita untuk memulai.
Dari tujuh undang-undangnya.
Berarti ini 2 hari, selama 2 hari sepanjang sekitar 480 km tadi Bapak bilang ya? 487.

Dan itu kan pasti bukan hanya peserta tapi penonton yang akan memenuhi.
Peserta lewat, penonton masyarakat akan berada di pinggir jalan gitu, Pak.
Pasti kan sejauh ini apakah mereka sudah tahu sosialisasi, mungkin sosialisasi keluar sudah ya.
Mungkin sosialisasi untuk masyarakat setempat itu seperti apa sih?
Sudah Mbak, jadi dari panitia lokal khususnya pemerintah kabupaten masing-masing itu sudah mensosialisasikan.
Bahwa tanggal 6 itu ada lomba sepeda.
Tapi bukan hanya lomba sepeda, tetapi itu ada ya gimana beberapa atraksi, atraksi budaya juga masyarakat, termasuk kuliner.
Untuk akan menyambut mereka-mereka para pembalap ini nanti.
Jadi di sana akan ada beberapa.
Jenis yang dilombakan. Kalau tidak salah para pembalap ini yang paling tahu.
Ada raja tanjakan, ada raja gunung, ada kecepatan tinggi dan berbagai.
Ya, ada lomba-lomba yang dan semua lomba itu menarik.
Yang pasti bahwa masyarakat sudah memang betul-betul sangat diberitahu, disosialisasikan bahwa dalam lomba itu untuk tidak mengganggu.
Ya, basis untuk ikut.
Masyarakat setempat sudah diberi tahu juga ya Pak?
Oke, baiklah Pak. Terima kasih atas kunjungan Bapak.
Acaranya. Terima kasih, Mbak.
Iya, Nama.
Sampai 8.

Ya. Terima kasih Bapak Longki Jongko.
Terima kasih.